Tak kurang dari 2.000 pelari meramaikan lomba lari 10 km di Trowulan, Kabupaten Mojokerto, Minggu pagi.
Lomba ini selain untuk mencari bibit baru pelari nasional, juga untuk memperkenalkan situs-situs peninggalan Majapahit.
Namun, jauhnya rute membuat sejumlah peserta jatuh pingsan. Lebih dari 2.400 pelari Minggu pagi meramaikan
Lomba Lari Majapahit 10 km di Trowulan, Mojokerto. Setelah dilepas di titik start, ribuan peserta ini berpacu mencapai waktu tercepat ke garis finish. Setiap peserta harus menempuh rute 10 km.
Di antaranya depan Candi Tikus, Candi Brahu, serta makam Syekh Jumadil Kubro.
Atlet nasional Yulia Ningsih berhasil menjadi pelari tercepat kategori umum putri dengan waktu 30 menit, 2 detik.
Sementara untuk kategori umum putra diraih Nur Sodik, pelari asal Yogyakarta dengan waktu 26,43 detik.
Kurang persiapan fisik, tak sedikit peserta tak bisa melanjutkan lomba lantaran jatuh pingsan kelelahan.
Selain untuk mengenalkan.
Kawasan wisata cagar budaya di Kabupaten Mojokerto.
Lomba ini juga mencari bibit bibit baru pelari nasional.
Untuk menjadi destinasi yang sangat diinginkan oleh seluruh wilayah Indonesia.
Dan ini tadi sudah saya sampaikan bahwa ini hanya sebagian putaran kecil saja yang ada peninggalan-peninggalan situs Mojopahit.
Masing-masing pemenang berhak menerima hadiah sebesar 10 juta rupiah.